Kita bergeser ke ibu kota, pemerintah Provinsi DKI Jakarta menata area Car Free Day.
Agar tertib dan rapi dari kegiatan pedagang kaki lima.
Demi kenyamanan warga melakukan kegiatan olahraga di hari Minggu pagi.
Pemprov DKI akhirnya mengatur kegiatan berdagang para PKL di kawasan Car Free Day.
Dengan membagi menjadi tiga zona.
Zona merah merupakan lokasi yang dilarang berjualan.
Yaitu sekitar Bundaran HI hingga Sarina.
Zona kuning adalah tempat yang dibolehkan untuk para PKL.
Dimulai dari sepanjang trotoar Wisma BNI hingga Bundaran Patung Pemuda Senayan.
Sementara zona hijau diperuntukkan bagi pedagang.
Yaitu di Jalan Karet Pasar Baru 3, Jalan Galunggung, Jalan Teluk Betung.
Jalan Blora, Jalan Sumenep, Jalan Kebun Kacang, dan Jalan Sunda.
Kebijakan ini mendapatkan reaksi cukup positif dari warga.
Ini sih setuju ya, soalnya udah ditata rapi.
Kalau sebelumnya kurang setuju.
Kalau sekarang udah agak setuju.
Soalnya udah rapi di atas trotoar.
Apalagi kan sekarang dibatasin kan dari HI.
Ke sini udah nggak boleh.
Pulangnya sebelum dari HI.
Itu aja sih.
Berarti Mas Tri itu lebih senang kalau mereka ditertibkan?
Ya, ditata lebih rapi lagi.
Terganggu sih mas ya.
Soalnya kalau kita lari kadang mereka kan ngambil tempat jalan sedikit ya.
Jadi agak mengganggu sih menurut saya sih.
Jadi setelah PKL dilarang di sini jadi enak sih, tertib gitu.
Lebih tertib aja ya.
Mereka direlokasi di tempat-tempat tertentu lebih bagus.
Iya, justru kita jadi lebih gampang kalau untuk cari tempat makan.
Ada pedagang kaki lima gampang nyari jajan.
Gampang nyari jajan, nggak susah nyari jajan.
Susah nyari jajan.
Seandainya mereka dipindahkan gimana?
Lebih susah lagi nyari jajan.
Saya lebih suka ada pedagang kaki lima ya.
Dipindahkannya para PKL berdasarkan zonasi ternyata belum tersosialisasi.
Dengan baik. Banyak pedagang yang mendadak mencari tempat baru untuk menggelar dagangannya.
Iya, karena kita kan udah lama, jadi kita kena imbasnya.
Dulu saya dagang di sini sebelum ada pedagang di depan.
Cuma sampai batas tengah sini doang, itu cuman belakang sini doang.
Jadi rapih gitu. Jadi.
Makin ke sini makin nggak tertib, jadi berantakan semua.
Gubernur DKI Anies Baswedan mengatakan kegiatan Hari Tanpa Kendaraan Bermotor ini
Sudah dicanangkan sejak tahun 2001.
Untuk mengurangi polusi udara di saat orang sedang berolahraga di hari Minggu.
Menurut Anies, penertiban PKL ini dilakukan semata-mata untuk penataan.
Agar tidak mengganggu warga berolahraga.
Dengan cara seperti itu, maka semua yang datang ke sini untuk berolahraga.
Untuk berkegiatan bersama keluarga, bersama teman, itu ada kenyamanan.
Dan teman-teman tadi merasakan bahwa rapi, bersih, dan yang tidak kalah penting.
Tidak ada.
Itu sepanjang jalan nggak ada sampah lagi.
Ini sekarang selesai acara ini, Dinas Lingkungan Hidup harus nyari-nyari itu sampahnya.
Karena lihat sendiri di jalan.
Jadi sebetulnya kita semua bisa melakukan ini.
Nah, saya ingin sampaikan apresiasi.
Terima kasih kepada para PKL yang mereka mau mengikuti apa yang kita atur.
Kita prinsipnya saya sampaikan selalu di Jakarta itu setara.
Tapi bukan tanpa diatur.
Dan begitu diatur baik-baik.
Alhamdulillah mereka pun dapat kesempatan untuk mendapatkan rezeki dari berkumpulnya begitu banyak orang.
Di sisi lain yang berolahraga juga nyaman.
Gubernur DKI juga berterima kasih kepada seluruh jajarannya yang sudah bertugas sejak jam 3 pagi di sekitar kawasan Car Free Day.
Mulai dari Satuan Polisi Pamong Praja, Dinas Perhubungan, serta aparat kepolisian.
Diketahui kegiatan Car Free Day diperkenankan sejak pukul 6 pagi hingga 11 siang.
Diharapkan ketentuan ini dimanfaatkan sebaik-baiknya oleh pedagang kaki lima.
Arman Helmi, Andi Angga Cita Kesuma, Jakarta.